A minor nih kuncinya.
Kejarlah daku, kau ku tangkaplah dia.
Ye, oh, Nadia.
Kalau dilihat dari rintangan yang lo kasih ke gua.
Nggak kebayang deh.
Kayak apa hebatnya gue nanti.
Kejarlah daku, kau ku tangkap, oh Kici.
Lewat rumahnya si Loyo dong.
Ayah sempat ketemu sama si Andri.
Ternyata be biasa aja, nggak ada ganteng-gantengnya.
Selfie aja yang matanya kicap.
Supir ayeng dulu lebih ganteng dari si Andri.
Ya, jangankan supir lo yang dulu, yang sekarang aja lebih ganteng dari si Andri ya.
Zaman sekarang ganteng kagak penting.
Ya gimana ya? Cuma aye nggak mau dandan aja, Be.
Gue tahu, Cit, gue tahu.
Eh, ke dalam yuk.
Ini udah siapin tuh pisang rebus ya.
Be, bukan apa-apa.
Kalau saya dandan rapi, banyak yang ngerebutin.
Siapa dulu calon mantu gue?
Babe bisa aja.
Senyummu pancarkan pesona.
Langkahmu derapkan gelora.
Tanganmu lambaikan cinta.
Gak ngerti lagu lu.
A minor nih kuncinya.
Kejarlah daku, kau ku tangkaplah dia.
Kalau dilihat dari rintangan yang lo kasih ke gua.
Nggak kebayang deh kayak apa hebatnya.
Kejarlah daku, kau ku tangkap, oh Kici.
Abisnya gue kebayang terus sih sama mukanya.
Semua cewek juga kebayang mukanya sama lu.
Mending lu bantuin gue buat proposal.
Ini lebih penting ya.
Gue yang mikir.
Elu yang dapat nama.
Apaan sih lu?
Nggak penting kali gitu-gituan.
Ya udah deh, sini gue bikinin.
Keluar aja lu sana.
Gue gak bisa mikir kalau ada lu.
Kebayang kicut mulu.
Apa? Mau lo kasih duit?
Main lihat-lihat tanah gua aja.
Kalau ada yang nanya.
Jawabnya kayak yang gue ajarin tadi.
Kalau nggak ada yang tanya, Mak.
Lu puterin kampung.
Cari orang yang nanya.
Kalau nggak ada juga, Mak.
Kamu sama Kelly ngobrol apa aja di WA?
dia cuman kasih tau
Dia cuma.

dia pake jakby basic merayu vaya producer
Bandung.
Iya, Andri nanya kan mama yang suruh.
Ih, Mama kepo.
Ya bercanda lah sayang.
Wa an anaknya sih?
Ya nggak mungkin lah.
Kami ingin menyatakan.
Kok kayak teks proklamasi?
Susah juga ya ternyata.
Dia mau bawain kamu oleh-oleh.
Ya terus kenapa, Ma?
Berarti dia suka sama kamu.
Semua orang juga gitu.
Kalau lagi pergi basa-basi.
Mama gak pernah.
Nawarin orang oleh-oleh.
Tunggu ya, tunggu, tunggu.
Yang banyak di Bandung tuh.
Tapi jangan yang mahal-mahal.
Gak enak sama.
Nanti Andri bales ya.
Sorry, sorry, sorry. Langsung dibales.
Udah balik Jakarta.
Oh ya, bener kan?
Berarti dia suka sama kamu.
Mama gimana sih?
Kelly kan orang Jakarta.
Ya pasti balik ke Jakarta lah.
Kalau dia nggak suka sama kamu.
Gak mungkin balesnya secepat ini.
Tadi saya lihat Pak Muhyiddin sama calon menantunya.
Udah memantau kebunnya Mak.